Pembangkit listrik tenaga air Lamajan, Pangalengan, Jawa Barat merupakan salah satu PLTA tua yang masih beroperasi saat ini.
Demi menjaga operasional PLTA ini, para pekerja bekerja secara profesional agar pasokan listrik terus mengalir bagi masyarakat.
Bulan Ramadan ini, para pekerja pembangkit listrik tenaga air Lamajan, Pengalengan, Jawa Barat tetap bersemangat.
Lapar dan dahaga tidak menjadi penghalang dalam bertugas.
Salah satunya Saiful Anwar, supervisor operasi dan pemeliharaan alat.
Ayah dari dua orang anak ini telah 9 tahun mengabdi menjadi petugas pemeliharaan pembangkit listrik tenaga air.
Syaiful tekun bekerja agar peralatan PLTA berfungsi dengan baik dan pasokan listrik untuk masyarakat tetap terpenuhi.
Sehari-hari kita sebagai operator kita mengecek, menjaga keandalan unit, dan menunggu perintah dari pihak P2B untuk start unit.
Untuk mensuplai untuk kebutuhan di masyarakat.
Kalau kita pada saat bulan Ramadan ini, apalagi nanti pas Lebaran mungkin kebagian piket.
Nah, kita jauh dari keluarga, tidak bisa berkumpul dengan sanak keluarga. Kita harus menjaga suplai listrik untuk masyarakat.
Makanya saya harus standby selalu di sini.
Selain manuver dan melihat kondisi unit, saya juga kalau ibadah itu tetap nomor satu.
Kadang dengan teman-teman kita harus saling tadarusan, sholat berjamaah.
PLTA Lamajan di Pangalengan, Jawa Barat ini merupakan salah satu PLTA tua yang masih beroperasi sampai saat ini.
PLTA Lamajan yang dibangun pada masa penjajahan Belanda telah beroperasi sejak 1900.
Alat-alatnya masih menggunakan alat zaman dulu, tetapi teknologinya telah diperbarui.
Alat transportasi untuk pemeliharaan alat tipe.
PLTA Lamajan termasuk unik.
Para pekerja harus menggunakan lori dengan jarak 250 meter dengan kemiringan 45 derajat.
Kami 24 jam ready, standby untuk membackup pasokan listrik tanpa putus, tanpa mati, tanpa padam.
Strategi pemeliharaan kami memang pasca kita melakukan retrofit, Pak, atau upgrade refurbish ya tahun 95 itu.
Praktis spare part itu adalah nomor satu.
Kita utamakan untuk selalu ready manakala ada permasalahan terhadap unit.
Dan kita juga melakukan upgrade terhadap teknologi, Pak.
Jadi even ini mesin masih mesin Belanda, mesin zaman dulu, tapi teknologinya sudah kekinian.
PLTA Lamajan menghasilkan arus listrik sebesar 19,6 MW.
PLTA ini membantu pasokan listrik untuk Jawa Bali.
Jimmy Chandra, Denny Irvan, Pengalengan, Jawa Barat.